Komisi 2 Dewan Perwakilan Rakyat menggelar uji kelayakan dan kepatutan terhadap 14 calon anggota Komisi Pemilihan Umum Senin pagi.
Dari 14 calon komisioner ada 5 petahana.
Mereka adalah Arif Budiman, Ferry Kurnia, Ida Budiati, Hasyim Asyari, dan Sigit Pamungkas.
Fit and proper test dibagi menjadi tiga gelombang, setiap peserta diberi waktu 5 menit untuk memaparkan visi dan misi.
Ketua Komisi 2 DPR Zainuddin Amali mengatakan uji kelayakan dan kepatutan calon KPU dilakukan secara terbuka.
Uji kelayakan dan kepatutan dilakukan secara bersama atau panel sehingga anggota Komisi 2 bisa melihat respon masing-masing calon.
Setelah uji kelayakan komisioner KPU, Komisi 2 akan menggelar uji kelayakan dan kepatutan terhadap 10 calon anggota Bawaslu 4 April mendatang.
Uji kelayakan dan kepatutan ini akan dibagi menjadi dua gelombang.
Kami lakukan terbuka semua supaya juga teman-teman media bisa meliput dan masyarakat bisa mengetahui tentang kapasitas dari masing-masing calon.
Dan nanti pada saat pengambilan keputusan kami akan lakukan itu tertutup.
Karena ini kami tidak mau apabila ada yang.
Tidak terpilih, kemudian perdebatan tentang si A dan si B itu kami tetap jaga supaya semuanya merasa nyaman dan tidak ada yang tersakiti dengan rapat pengambilan keputusan itu.
Sementara calon komisioner petahana Ferry Kurnia dan Arief Budiman menyatakan siap menghadapi tes di Komisi 2 DPR hari ini.
Mereka mengatakan sudah memiliki visi, misi, dan sudah menguasai persoalan penyelenggaraan pemilu.
Ya persiapannya seperti ini aja.
Nggak ada persiapan khusus kok.
Secara khusus nggak ada. Ya kita.
Karena memang kan kita sekarang juga sedang proses untuk kegiatan-kegiatan pasca pilkada yang ada dan beberapa kegiatan-kegiatan terkait dengan aktivitas menjelang pemilu.
Jadi ya kita rutin siapkan itu.
Ini kan sama seperti rangkaian tes-tes sebelumnya lah.
Jadi ya kita hadir tepat waktu, kita pahami persoalannya, kita pahami solusinya.
Nah, itu nanti yang akan kita sampaikan.
Apa sih persoalan yang
Um.
Nanti aja di sana.
Kalau keluarkan. Kalau terkait pemilu serentak, Mas, kira-kira yang bakal ditanyakan oleh Komisi 2 seperti apa? Kan saya nggak ngerti, nantilah. Kalau
Sudah selesai.
Fit and proper, nah baru kita dialog soal.